Selanjutnya pemindahan ibu kota negara ini rencananya terus dimatangkan.
Perencanaan pembangunan ibu kota pengganti Jakarta akan bertumpu pada opsi hanya pemindahan pusat pemerintahan.
Sementara Jakarta akan tetap menjadi kota bisnis, keuangan, dan jasa terbesar di Indonesia.
Berkaca pada negara-negara lain yang sukses memindahkan ibu kota negaranya seperti Brazil, Amerika, Malaysia, Pakistan, India, Nigeria, dan lain-lain.
Indonesia akan mengikuti langkah hanya memindahkan pusat pemerintahan.
Sementara Jakarta sebagai kota terbesar di Indonesia akan tetap menjadi kota bisnis dan keuangan.
Diperkirakan ada 1,5 juta aparatur sipil negara yang akan dipindahkan.
Baik itu lembaga eksekutif, legislatif, dan yudikatif, serta komunitas bisnis sebagai penggerak roda ekonomi.
Yang ingin saya sampaikan bahwa yang kita ingin relokasi adalah pusat pemerintahannya.
Jakarta tetap akan menjadi kota bisnis keuangan.
Jasa yang terbesar di Indonesia.
Sehingga kalau saya boleh ambil analogi, seperti saya sampaikan juga minggu lalu,
Rencana ibu kota baru ini akan menjadi, kalau di Amerika itu adalah Washington DC.
Maka Jakarta itu akan menjadi New Yorknya.
Sekaligus juga ingin memberikan kepastian bahwa apakah namanya harga properti atau prospek Jakarta tidak akan terganggu.
Karena Jakarta tetap akan menjadi pusat bisnis dengan jumlah penduduk yang jauh lebih besar daripada.
Ibu kota baru.